Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Iqbal Kurniadi.
Saat musim kemarau, wisata air sepertinya cocok untuk memacu semangat kita di akhir pekan.
Dan kali ini kami akan ajak Anda ke Magelang, Jawa Tengah untuk menikmati keindahan Candi Borobudur dari atas bukit.
Dan merasakan arus sungai yang deras dengan bermain river tubing.
Tidak lupa juga menjajal kudapan khas kupat tahu Magelang.
Setelah puas menikmati keindahan Candi Borobudur dan alam sekelilingnya,
Sekarang waktunya mencicipi salah satu kuliner lezat di Magelang, yaitu kupat tahu.
Kupat tahu khas Magelang ini sudah terkenal di mana-mana loh.
Saya memilih salah satu dari beberapa warung kupat tahu Magelang.
Yakni di Jalan Tentara Pelajar Kota Magelang.
Biasanya, masyarakat setempat menyantap kupat tahu untuk makan siang.
Jadi harus agak bersabar saat menanti kupat tahu Magelang.
Untuk menikmati satu porsi kupat tahu Magelang.
Pengunjung harus merogoh kocek Rp12.000.
Sementara satu gelas es beras kencur atau es kunyit asem dihargai Rp10.000. Menu kupat tahu.
Bilang ini cocok banget untuk mengisi perut kita yang keroncongan karena ini kaya sekali dengan protein dari tahu, kemudian juga.
Karbohidrat yang ada di lontongnya. Dan ada yang menarik nih, nggak cuma bisa menikmati kupat tahu, ada lauknya. Lauknya ada sate udang. Sate udang ini enak banget, dagingnya lembut dan tepungnya juga lembut.
Dan yang pasti ini yang seger-seger di siang-siang.
Ini adalah es beras kencur.
Selain menyegarkan juga sehat.
Setelah kenyang, waktunya bermain air.
Setelah menempuh waktu sekitar 30 menit dari pusat kota Magelang,
Saya sampai di Desa Tampirwetan, Kecamatan Candimulyo, Kabupaten Magelang.
Saya ingin memacu adrenalin menyusuri Sungai Gono dengan ban atau river tubing.
Oh iya, sebelumnya saya harus membayar Rp40.000 untuk sekali river tubing.
Jangan lupa memakai perlengkapan.
Di lokasi river tubing yang dikelola warga setempat ini.
Tersedia sepatu, pengaman lutut, siku, dan helm.
Kita bakal coba river tubing dan ini rutenya katanya 1,5 km.
Saya belum pernah sih seumur hidup, saya mau coba kayak apa serunya.
Deg-degan sih sekarang.
Saya benar-benar merasa deg-degan sebelum bermain river tubing.
Setelah semua siap.
Pemandu akan mulai mendorong satu persatu peserta untuk menyusuri sungai.
Menikmati arus Sungai Gono yang lumayan kencang.
Setelah jeram yang pertama, rasa tegang saya mulai hilang dan saya mulai bisa menikmati derasnya arus beserta jeram Sungai Gono yang lumayan ekstrim.
Jeram demi jeram telah saya lalui, tibalah di tempat loncat yang disebut oleh masyarakat sebagai bendungan.
Nah, di sini saya dihentikan oleh pemandu dan dipersilakan untuk terjun dari ketinggian 3 meter.
Satu persatu, para peserta terjun untuk membuktikan mereka punya nyali.
Ternyata nyali saya paling ciut. Saya tidak berhasil mengumpulkan keberanian untuk terjun.
Wah, saya kalah nih sama rekan saya yang masih anak-anak.
Saya pun memilih turun menggunakan tangga.
Meskipun tidak berani terjun, saya merasa river tubing di Sungai Gono cukup aman karena dipandu oleh operator yang sudah berpengalaman.
Setelah mengarungi Sungai Gono ini, saya bisa merasakan bagaimana keindahan alam.
Dan tadi perasaan yang tegang banget akhirnya bisa.
Hilang setelah ngobrol dengan teman-teman, teriak sekencang-kencangnya.
Dan yang paling penting diketahui oleh para pemirsa adalah sungai ini aman untuk dinikmati orang tua, anak muda maupun anak kecil.
Jika mengajak anak-anak bermain river tubing, sebaiknya yang sudah berusia 5 tahun ke atas ya.
Jika Anda berwisata ke Borobudur, Magelang, dan
Sekitarnya, mampirlah di Desa Tampir Wetan ini.